Gue mau makan.
Sama rendang dan semur jengkol.
Alia, latihannya di rumah aja.
Dengan area main gituan.
Jadi senat senut gigi engkong.
Oh, pasti Engkong jarang sikat gigi ya dari kecil.
Pak Haji, gorengannya masih ada?
Lagi digoreng. Bentar ya.
Tante, Tante bisa main pianika nggak?
Bisa lah, tapi dikit.
Kalau gitu, Tante tolong ajarin Alia lagu balon ada lima ya.
Cendol manis dingin.
Dibungkus apa minum di sini?
Siapa yang mau beli cendol?
Lah terus lu kenapa manggil-manggil gua?
Dulu kalau nggak salah, abang bikin gerobak sendiri ya?
Lu lihat kan hasilnya?
Beli material yang murah di mana, Bang?
Mau bikin meja.
Buat buka lapak.
Jualan koran, Bang.
Lo mau buka lapak di mana?
Kenapa nggak di kaki lima aja, Mot?
Rame nggak di sono?
Ya nggak tentu sih.
Kadang sepi, kadang rame.
Berarti kagak rame.
Ngapain juga gue buka lapak di sono.
Jadi lu cuma nanya doang nih?
ini juga gak carbon
Bang.
ada di bawah hoane
aduh lu jugaet muka muka
udah siap mungkin duitpal sel
Makasih ya Tante udah ngajarin Alia lagunya.
Gorengannya tiga berapa, Kong?
Kalau buat Alia, engkong kasih 3 3.000.
Makasih ya, Kong. Iya.
Tiga aja, Pak Ji. Iya.
10 aja ya.
Gorengan ini buat anakku.
Jadi ngapain aku beli banyak-banyak?
Berapa, Pak Ji?
Kenapa aku pas setengah tadi Alia 3.000? Iya.
Kalau Alia emang gue kasih diskon.
Biar dia pergi dari sini.
Itu namanya bukan piano.
Kamu mau ke mana?
Mau ke rumah teman, Pak, ngerjain PR.
Kamu udah makan?
Di jalan ya.
Ingat, pulang jangan sampai kesorean.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Kok situ lewat sini?
Gak lewat jalan biasanya.
Gue lagi malas lewat situ, Ndro.
Loh, kenapa, Man?
Ya nggak apa-apa sih.
Saya habis dimintain tolong sama Neng Laras beli ketoprak.
Terus apa hubungannya sama gue?
Kamu coba beliin ketoprak buat Neng Laras.
Dia kayaknya suka, Pur.
Lo habis makan jengkol ya, Tis?
Semur jengkol padang.
Kamu kebauan ya, Pur?
Komik-komik lama itu udah susah dicarinya.
Apa yang dikatakan Babeh.
Soalnya komik ini sudah jadi barang langka.
Banyak dicari kolektor.
Roti gandum, roti buaya.
Gue mau mantun.
hei terima kasih
Roti gandum, roti buaya.
Dikasih kelapa di atasnya.
Kita berdua belum nyoba.
Terserah lu dah.
Gua mah kagak mau nguber-nguber itu komik.
Wita kan jauh.
Balik lagi, Mas.
Tadi saya ketinggalan komik di sini.
Buku cerita yang bergambar.
Mas, kita berdua itu tahu apa itu komik.
Kita berdua itu cuma kaget.
Mas berdua nggak lihat?
Tadi saya ketinggalan pas waktu mau berangkat ke Blok M.
Itu komik yang tadi ya, Kong?
Alia boleh pinjem nggak?
Alia kan gak lama bacanya.
Masa Allah, Babe.
Babe Naim sama Pak Odi belum dikasih minum apa-apa dari tadi.
Belum dikasih minum sama baba lu.
Ya udah bentar ya.
Mas, saya jalan dulu ya.
Nanti kalau ada info tentang komik saya, tolong kabarin saya ke nomor ini ya.
Nanti kalau ada saya kabarin.
Maaf nih, tadi saya ketinggalan komik di sini.
Buku yang cerita bergambar.
Si buta dari gua hantu.
Iya, tapi saya udah kasih Haji Murad tetangga saya, Mas.
Duh, bisa antar saya ke rumah Haji Murad nggak?
Soalnya komik itu udah saya incer.
Kalau ditebus 200.000 saya mau.
Makasih ya, Yuy.
Kong, ini komiknya.
Udah selesai bacanya?
Kalau ada komik kayak gini lagi, Ella baca lagi ya, Kong.
Ceritanya bagus, Ale suka.
Tuh, cucu gua aja senang baca buku ini.
Yuk, besok ke Kwitang aja.
Saya heran, Pur.
Kok ada ya orang yang panik kehilangan komik?
Dia pasti suka berburu komik-komik lama.
Kenapa nyari yang lama sih, Pur?
Kenapa nggak yang baru aja?
Yang kertasnya masih bagus sama baru.
Ya itu namanya kolektor, Tis.
Lu denger sendiri kan?
Dia mau bayar 200.000 ke Haji Murad asal komitnya kembali.
Saya masih nggak ngerti, Pur, pentingnya di mana.
maunasih pedengan kamu pak